Ampun, Pak. Ampun, Pak. Saya nggak ikut-ikut, Pak.
Ampun, aduh ampun, Pak.
Ikut ke mana kau?
Tukang patar, Pak.
Kau tahu Bang Patar ke mana?
Enggak tahu, Pak. Aduh, ke sana, Pak, ke sana.
Waduh, Pak, ampun, Pak.
Pak, Sebenarnya bapak itu siapanya Bang Patar sih? Hah?
Bang Patar itu amang borunya aku.
Ah, bercanda kau.
Ayo cepat antar aku ke rumahnya.
Ah, dari tadi kau bilang masih jauh terus.
Kenapa nggak dekat-dekat?
Maaf, Pak. Saya juga lupa.
Habis Bang Patar.
Tadi saya di.
Kebetulan ada lo.
Be, saya mau ketemu Potati.
Kagak boleh. Lu kan bukan muhrimnya.
Ngerti, Be. Tapi ini kan urusannya.
Udah kagak tapi-tapian. Antar gua.
Duduk di depan ya.
Terus Bang Patarnya ke mana, Pok?
Lama apa cepet jalannya, Pok?
Lu mau nyari Bang Patar apa mau main cerdas cermat?
Nyari Bang Patar atuh, Po.
Ya udah buruan, ntar Bang Patarnya keburu ditangkap polisi.
Ada aja. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Bek, bek, bek, bek, bek, bek, bek.
Be, saya udah tahu rumahnya Haji Sodik.
Lu kesel sama gua?
Ampun, Pak. Ampun, Pak. Saya nggak ikut-ikut, Pak.
Ampun, aduh ampun, Pak.
Ikut ke mana kau?
Tukang patar, Pak.
Kau tahu Bang Patar ke mana?
Enggak tahu, Pak.
Aduh, ke sana Pak, ke sana.
Waduh, Pak, ampun, Pak.
Ya, ya, ya. Ampun, Pak, ampun. Aduh.
Suami saya lagi pergi belayar, Pak.
Ntar kalau dia pulang nyariin saya bagaimana? Jangan tangkap saya, Pak.
Ampun, Pak. Ampun, ampun, Pak.
Aku cuma mau ngambil tempe.
Pak, ampun, Pak, ampun.
Ke mana kau?
Enggak, Pak. Enggak, ampun. Saya cuma mau ke motor, Pak.
Lah, ngapa bulak belok gini sih?
Peci Babe ngalingin saya.
Oh gitu ya. Ya udah gue nunduk dah.
Tadi lewat sini.
Betul ini rumahnya?
Betul, Pak, ini rumahnya Bang Patar.
Jangan pergi dulu.
Kan udah nyampe, Be.
Kalau Haji Sodiknya kagak ada.
Iya, besok gue balikin.
Pertanyaannya gampang atau susah?
Saya nggak jadi nanya.
Jangan macam-macam kau. Saya polisi.
Iya, ampun, Pak.
Ini orang tiap dicari susah banget lagi.
Mau kabur lo?
Pak, saya mohon Pak, motor saya jangan disita.
Ini harta benda saya satu-satunya buat cari duit.
Bah, siapa yang mau menyita motor kau?
Awas, biar aku yang bawa.
oh kok d again
Salam.
Ya. Ah, lama.
Amat sih lo. Iya.
Eh, Haji Sodiknya udah ada. Ngapa lu masih bengong di situ? Udah jalan. Ongkosnya, Be.
Assalamualaikum. Potati. Potati. Waalaikumsalam, Bu Nur, ada apa? Potati, suaminya.
Pok, dibawa polisi. Apa? Ma, Bang Ojak ditangkap polisi, Ma. Bang Ojak. Potati, ada apa lagi? Kunci pintu. Bang Ojak. Ini gimana? Bang Ojak. Halo. Siap, Komandan.
86. Wah. Pak, Bang.
Maaf ya. Apaan nih tadi? Tadi dulu. Kenapa?
Bang Ojak ditangkap polisi, Mak.
Tati nggak tahu. Tati lupa.
Nanya sama Bu Nurmala.
Bang Patar, abang beneran dicari polisi.
Disuruh ngumpet, kenapa malah ikut saya?
Aku tak tahu di mana sembunyi yang aman. Jalan cepat.
Aku belum kasih kau ongkos, kan?
Nih, untuk kau.
Alhamdulillah. Makasih, Pak. Ya. Makasih.
Begini nih, gini akibatnya kalau lu kagak mau dengerin omongan emak.
Laki lo sekarang ditangkap polisi kan?
Jadi emak yang nyuruh polisi nangkep Bang Ojak.
Gara-gara Tati gak nurut sama emak.
Eh, dengerin dulu omongan emak belum kelar.
Kelar.
Kirain Tati omongan emak udah kelar.
Nih ya, kalau lo mau tahu ceritanya ya.
Dulu babenya si Ojak juga sering punya urusan sama polisi.
Kagak rela lu nikah sama dia.
Kan yang sering urusan sama polisi bapaknya Bang Ojak, Mak.
Bukan Bang Ojak.
Sekarang si Ojak punya urusan sama polisi.
Kan baru sekali, Mak, bukan sering.